Sejumlah ruas jalan ibu kota pada hari pertama pemberlakuan penerapan pembatasan sosial PSBB ketat terpantau normal pada Senin pagi.
Kendati normal, namun arus lalu lintas terpantau cenderung sepi dibandingkan pada hari-hari kerja sebelumnya.
Seperti yang terlihat di ruas Jalan Salemba Raya, tampak arus lalu lintas di kedua arah, baik yang mengarah Salemba maupun mengarah Matraman.
Arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Di kawasan Simpang 5 Senen tepatnya yang mengarah ke kawasan Gunung Sahari maupun sebaliknya, arus lalu lintas terpantau normal bahkan cenderung sepi.
Sejumlah pegawai swasta mengaku perusahaan tempat mereka bekerja telah menerapkan sistem work from home bagi pegawainya yang dilaksanakan secara bergiliran.
Saya itu sebenarnya dari kemarin udah WFH, tapi satu hari WFH, satu hari WFO. Jadi nggak sepenuhnya WFH. Kemarin sempet pas
Itu 2 minggu WFH itu karena ada yang
Terjangkit. Nah, kalau sekarang udah karena kemarin.
itu juga di selang seling sih karyawannya mulai dikurangin gitu
Tapi sudah mulai dari kapan nih?
Udah dari sebelum PSBB malahan.
Nah, sekarang di PSBB awal ini gimana?
Tetap ada pengurangan.
Iya, tetap ada pengurangan.
Kita pengurangan dari sebelum-sebelumnya.
PSBB yang
Dari puasa kan nggak pada pulang kampung, ini bener-bener di pulang kampungin semua sih.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menekankan para pimpinan kantor.
Untuk mengatur pekerjanya.
Agar dapat bekerja dari rumah selama masa PSBB ketat.
Jika tak dapat dilakukan.
Anies memerintahkan pimpinan kantor.
Untuk membatasi kapasitas pekerja.
Hanya 25% yang bekerja dari kantor.
Aturan tersebut dilakukan.
Guna menekan angka kasus COVID-19 di perkantoran.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.